Ratusan warga kota Pasuruan, Jawa Timur antre untuk membeli beras murah dalam operasi pasar pada Selasa pagi.
Mereka rela berdesakan demi mendapat dua kantong beras berukuran 5 kg.
Sempat terjadi ketegangan antara warga dan petugas. Warga menyebut khawatir tidak mendapat beras seharga Rp44.000 per 5 kg itu.
Disperindag menyediakan 5 ton beras dalam operasi pasar murah.
Adapun operasi pasar bertujuan menekan harga beras di pasar yang kian melonjak.
Saat ini harga beras medium di pasar mencapai Rp65.000 per kilogram.
Operasi beras murah ini direncanakan digelar hingga Jumat mendatang di tempat yang berbeda.
Agar masyarakat bisa menikmati beras dengan harga murah.

Sebelumnya, Bu? Baru datang, Pak. Baru. Suruh nunggu jam 10 nanti. Oh. Tapi sini memang mahal, Bu, rasa sekarang, Bu, ya? Ya murah. Enggak. Ningali nggih, saya murah sekali, wong 44 ini di luar 55, 56, 8. Kalau di pasar? Kalau di pasar?
Nanti kalau ada lagi datang pagi berarti, Bu, ya.
Kita melakukan operasi pasar di berbagai titik, di Taman Kota, di GOR, di Pasar Karanggetuk, dan juga Pasar Besar.
Ini kita lakukan dalam rangka untuk
Menekan harga beras yang selama ini di Kota Pasuruan harganya naik.
Dan ini dijual dengan harga yang cukup murah, cuma 5 kilo 44.